Dibaca dong, masa dimakan?
Meskipun lu maki-maki gua.
Gue tetap suka sama lo.
Karena makian lu.
Buat gue adalah sebuah pujian. Jika kasih sayang.
Seneng banget kayaknya.
Namanya juga lagi jatuh cinta.
Dedemenan ayah dari dulu.
Enak surga.
Waduh, perasaannya ada di dapur deh.

Bikin emak jantungan aja.
Kagak ada apa-apanya.
Ada tikus aja kayak ngeliat dedemit.
Teriak-teriak begitu.
Aduh, yo.
aduh aduh aduh
Kenapa sih?
ini ngapain di pintunya pak kakak koci
Pengen lihat tikusnya di mana?
Kagak usah, Nya, kagak usah.
Biar ntar Aryo aja yang nyari tikus.
Diam dulu, diam, diam.
Ngeliat tikusnya susah banget.
Kagak usah, Nya, kagak usah.
Ah, tuh, tuh.
Tikusnya udah dapat nih, Nya.
Jadi nya kagak usah masuk ya.
Nah, tuh kan nya, bener kan?
Kalau begitu, makanya jadi orang jangan jorok.
Elah, tikus sampai rusak banget kamar lu.
Makanya ya, kalau lo nggak mau dibekap.
Lu kagak usah beri.
Katanya lu bidadari.
Masa bidadari pingsan?
Eh, dada aja lu.
Ih, aku itu emang bidadari.
Rumah aku itu di langit ketujuh.
Tapi tangan kamu tuh bau banget.
Terus lupa nyuci tangan.
Oke deh, gini aja deh.
Anggap aja gue percaya sama lo ya.
Kalau lu tuh adalah bidadari dari kayangan.
Nah, sekarang lu ngapain di sini?
Lu ngapain dari negeri kayangan yang lu bilang itu tiba-tiba lu datang ke bumi?
Iya, jadi aku itu ditugasin sama bunda aku.
Emang bidadari punya bunda ya?
Hah, makin aneh aja.
Aku punya bukti-buktinya.
Apaan lagi sih?
Lo tuh gak pantas jadi pacar gue.
Baru punya motor aja lo belagu.
Aku punya semua bukti yang nunjukin kalau kamu itu menderita banget jadi jomblo.
Jadi lu selama ini ngerekam.
Rekam gua tiap hari.
Gua ngapain lu rekam?
Termasuk lu rekam.
Ya enggak lah.
Ih, kamu tuh gak kayak gitu.
Ngapain juga aku ngerekam hal-hal kayak gitu.
Aku cuma ngerekam kegiatan kamu di rumah pohon aja.
Karena emang tugas aku adalah mengamati para jomblo kayak kamu.
Nih, ini dia.
Kamu pelajarin semuanya.
Dan kamu gak akan jomblo lagi.
Ya dibaca dong, masa dimakan?
Ya kali aja diliatin.
Mesti dari mana gua ceritanya?
Ngomong aja susah.
Lu percaya sama sesuatu yang gaib?
Maksudnya negeri-negeri dongeng? Ya.
Gaib aja ke gua kagak percaya.
Gue jadi bingung dah sekarang.
Gue percaya dongeng kok.
Gue percaya gaib.
Yang penting lu cerita.
Bisa-bisa ntar lu ketawa lagi.
Ntar lu bilang gua tukang lamun.
Lu kalau mau cerita, cerita aja yo.
Gue gak jadi cerita deh.
Gue pulang aja ya.
Berantem aja lu sama gua.
Gua udah penasaran, penasaran.
Lu kagak mau cerita.
Kamu pasti belum baca kamus itu kan?
Nah, aku itu ke sini.
Buat cariin kamu pacar.
Aku gak kenal siapa-siapa lagi selain kamu.
Terus kalau misalnya lu gak punya siapa-siapa.
Lu mau tinggal di mana? Hah?
Kayaknya lu udah akrab banget tuh.
Udah kenal lama lu ya?
punya temen ganteng begini
gak pernah cerita sama nya
Kagak pernah cerita sama.

Banget yo.
Kayak yang di TV.
Tahu lah pokoknya begitu.
Tadinya bilang dia ganteng.
Matanya udah siwer.
Mata tuh dibuka.
Atau matanya banyak beleknya?
Nyak dikata begitu.
Mata gue udah buka banget nih.
Di mata gua.
Lu tuh yang buta.
Awal rahum tuh.
Jelas-jelas itu dia laki.